Berkat timah ini hasil perhitungannya cukup lumayan fantastis.
Yang semula kita perkirakan 271 dan ini adalah mencapai sekitar 300.
Kami nanti kedatangan Pak Profesor Bambang Hero Saharjo.
Guru Besar Perlindungan Hutan.
Yang akan menjelaskan tentang kerugian real terkait dengan ekologis.
Ekonomis dan rehabilitasi lingkungan.
Dan tentunya untuk teman-teman ketahui bahwa perkara timah.
Telah memasuki tahap akhir pemberkasan.
Dan diharapkan dalam seminggu ke depan.
Saya mengharapkan dalam seminggu ke depan sudah dilimpahkan ke pengadilan.
Untuk itu mempersingkatnya, mungkin silahkan Pak Kepala BPKP untuk menyampaikan.
Terima kasih Pak Jaksa Agung.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat pagi, salam sejahtera untuk kita semua.
Kami ingin sampaikan bahwa kegiatan audit perhitungan kerugian keuangan negara.
Atas perkara dugaan tindak pidana korupsi tata niaga komoditas timah.
Di wilayah izin usaha pertambangan atau IUP di PT Timah.
Dari tahun 2015 sampai dengan tahun 2000.
Berdasarkan surat Kejaksaan Agung nomor 2624 garis miring F2.
Garis miring 11 garis miring 2023 tanggal 14 November 2023.
Yang meminta kami BPKP untuk menghitung kerugian keuangan negara atas kasus tersebut.
Setelah kami menerima permintaan penyidik tersebut.
Melaksanakan prosedur-prosedur audit untuk mengumpulkan bukti-bukti.
Termasuk berdiskusi dengan para ahli.
Dan pada hari ini kami menyerahkan laporan audit penghitungan kerugian keuangan negara.
Sebagai tindak lanjut atas permintaan penyidik untuk melakukan audit.
Perhitungan kerugian negara perkara, sekali lagi perkara.
Dan nanti selengkapnya akan disampaikan oleh deputi saya, deputi investigasi, dan tentu saja oleh Jaksa Agung Pidana Khusus.
Demikian Pak Jaksa Agung, terima kasih.
Baik, teman-teman, nanti waktu akan kami serahkan ke Jampidsus dan ke Pak Ibu Deputi dan tentunya Pak Bambang, Profesor Bambang.
Dan silahkan kalau teman-teman mungkin mau mendalami pertanyaan-pertanyaan, silahkan.
Dan saya mengharapkan adalah secara dilaksanakan secara tertib dan tentunya saya mengharapkan ini bisa disampaikan kepada masyarakat.
Demikian teman-teman, dan pada Pak Jampidsus.
Bapak Jampidsus dan Ibu Deputi untuk formalitasnya.
Prof. Bambang, ini Pak Prof. Bambang gimana ini kurang.
Ini nanti pakai ini, Pak. Hah? Pakai ini, Pak. Kalau
Kalau biasanya guru itu bisa berdiri, Pak.
Pak, untuk sebelum Bapak meninggalkan tempat, nanti Pak Jampidsus sama Bu Deputi untuk menyerahkan secara simbolis.
Silakan Pak di depan Pak, biar sama media Pak. Rick.
Oke, dengan selesainya penyerahan dari BPKP kepada Bapak Jampidsus, Pak Jaksa Agung dan Kepala BPKP.
Kami persilakan untuk meninggalkan tempat karena ada kegiatan lain.
Itu tadi penyerahan audit dari BPKP yang juga sempat melakukan konferensi pers.
Yaitu Muhammad Yusuf Ate sebagai Kepala BPKB terkait dengan audit tindak pidana korupsi.
Dugaan PT Timah atau komoditas Timah.
Pada tahun 2015 hingga 2000.
Hingga saat ini Kejaksaan Agung telah menetapkan 5 tersangka atas kasus dugaan korupsi PT Timah.
Yang diduga menyebabkan kerugian negara hingga 300 triliun.
Namun kita dengarkan kembali pernyataan resmi dari Jampidsus terkait dengan kasus ini.
Sebagai ahli yang sejak awal.
Ikut dengan tim penyidik.
Dalam tata niaga komoditas timah.
Di wilayah izin usaha pertambangan IUP PT Timah.
Ini nanti akan detail dijelaskan oleh.
Ini masuk dalam kualifikasi.
Jaksa tidak akan memasukkan.
Yang masuk dalam kategori.
Apakah ini real loss?
Nah, ini silahkan teman-teman tanya.
Sehingga kita bisa mengklirkan.
Sebelum teman-teman wartawan nanti bertanya.
Baik, terima kasih Pak Jampidsus.
Apa yang tadi disampaikan Pak Kepala BPKP.
Setelah kami menerima permintaan.
Perhitungan kerugian keuangan negara dari penyidik.
Kami melakukan prosedur-prosedur audit.
Yang mengatur profesi kami.
Kemudian termasuk di dalamnya adalah.
Salah satunya beliau Prof. Bambang Heru.
Yang kemudian sampai pada kesimpulan.
Sebesar 300,003 triliun.
Angka detail sampai ke digit.
Kemahalan harga sewa smelter.
Sebesar 2,285.
Pembayaran biji timah ilegal.
Sebesar 26,649 triliun.
Yang dihitung oleh Prof. Bambang ini.
Sebesar Rp271.069 triliun.
Nanti angka detailnya Prof. Bambang.
Karena memang di dalam konteks.
Neraca sumber daya alam dan lingkungan.
Tentu saja detailnya nanti akan kami.
Disampaikan di dalam proses persidangan.
Keahlian khusus untuk menghitungnya.
Di mana itu adalah di luar kompetensi auditor.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wilayah tersebut harus dibuktikan.
Kami pengambilan sampel ya, termasuk.
Hasil bongkaran mereka ke atas.
Satu titik dan itu ada beberapa.
Belitung Timur. Dan kami lakukan.
Itu pada wilayah representasi.
Di kawasan hutan itu tidak hanya di.
Ternyata juga ada di kawasan lindung. Bahkan.
Ada di dalam Taman Nasional.
Berdasarkan sampel yang kami ambil.
Maka dipastikan wilayah tersebut.
Wilayah yang di dalam kawasan hutan maupun.
Yang di non kawasan hutan.
Kami merekonstruksi kejadian itu.
Citra satelit, sehingga kami tahu.
Aktivitas itu. Kemudian di 2016.
Rekonstruksi itu bisa dengan mudah dipahami.
2016 dan sebagainya. Dan dari situlah.
Sehingga itu kita bisa bangkitkan gitu ya.
Itu bisa dicek. Nah, sehingga berdasarkan
Itu teman-teman sudah tahu.
Nanti detailnya akan kami sampaikan.
Di persidangan. Jadi tentu saja.
Tidak dikira-kira dan parameternya.
Tidak ada istilah potensial.
Loss. Itu adalah betul-betul.
Teman-teman ketahui tadi. Jadi ada.
Kemudian yang kedua adalah.
Apa environmental economic yang rusak.
Yang bisa didapatkan kalau tidak.
Nah, kemudian yang kedua, akibat perusakan.
Terhadap apa yang terjadi di lokasi tersebut.
Jadi ada tiga ya, yang poin 1 dan 2.
Mestinya dapatkan sesuatu ya.
Dari hasil apa namanya?
Yang kedua itu yang juga penting adalah.
Masyarakat ya sesuai dengan.
Dari tambang PT Timah Terbuka.